Ada apa di balik aksi teror yang terjadi di tiga gereja di Jawa Timur pada pagi hari ini? Bergabung bersama kami di studio saat ini yaitu Direktur Eksekutif Indonesia Institute.
Ada Mas Ridwan Habib. Mas Ridwan, selamat sore. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Breaking News. Mas
Mas Ridwan, oke, kalau kita lihat apa yang terjadi pada ledakan bom atau aksi teror yang terjadi di Surabaya di tiga gereja.
Anda melihat apakah ini terkait dengan rentetan peristiwa teror dimulai dengan Makobrimob yang terjadi pada minggu kemarin gitu, atau
Atau ini sudah terorganisir, sudah terbentuk polanya jauh sebelum ada kejadian di kerusuhan di Makobrimob?
Ya, saya kira pemicunya tentu ada hubungannya ya Mbak Tiffany ya, antara kerusuhan di Makobrimob dengan serangan pada pagi hari tadi.
Tetapi bahwa perencanaan itu tentu sudah lama.
Perencanaan dalam artian.
Misalnya merakit bomnya, kemudian menentukan target sasaran.
Karena ini tidak mungkin bisa dilakukan hanya dalam hitungan misalnya jam.
Pasti setidaknya seminggu atau setidaknya beberapa hari sebelum.
Kalau kita baca timeline analisis misalnya, kerusuhan di Makobrimob itu hari Rabu malam ya.
Hari Rabu malam.
Sorry, Selasa malam, Rabu malam, lalu Kamis pagi baru bisa dinetralisir.
Tetapi informasi bahwa kerusuhan itu sudah muncul Selasa malam.
Jika saja memang ini kita tidak menghubungkan dengan jejaring yang lain yang sebelumnya sudah ada.
Maka logikanya penyerang ini hanya mempunyai keinginan sejak Selasa malam.
Kalau hubungannya dengan Brimob.
Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu.
Itu sangat susah ya untuk mencari bahan bom.
Kemudian mempertimbangkan perakitan lalu melakukan survei.
Saya kira tidak semerta-merta, serta-merta hanya karena kerusuhan Makobrimob.
Tentu itu akan memicu ya.
Sehingga barangkali ini karena pelakunya kan ikut tewas.
Jadi barangkali mereka kemudian melakukan percepatan atau momentumnya mereka ambil hari Minggu itu.
Sebenarnya barangkali serangan itu sudah disiapkan untuk target target berikutnya.
Setelah Makobrimob ada penusukan juga?
Kemudian juga ada penangkapan dua wanita terduga teroris yang akan melakukan aksinya.
Kemudian juga ada penangkapan.
Dan juga penembakan di Cianjur.
Tadi juga sudah dijelaskan oleh Jenderal Tito.
Kemudian sampai dengan hari ini.
Anda melihat memang ini polanya, karena kita tahu kemarin itu kita menganggap semua bahwa target sasaran adalah kepolisian.
Kemudian hari ini gereja.
Kalau serangan terhadap gereja itu sendiri kan setelah ISIS itu terkalahkan di Suriah.
Salah satu pimpinan mereka kan mengeluarkan fatwa bahwa seranglah mereka.
Di mana pun posisi mereka berada.
Ini fatwanya dalam bahasa Arab ya.
Dalam Indonesianya setidaknya seperti yang ditranslate oleh teman-teman ahli terorisme.
Seranglah di mana pun mereka berada.
Lalu ciptakan situasi yang disebut dalam terminologi mereka itu miftahus sirok.
Situasi yang memicu konflik.
Situasi yang memicu pertikaian.
Itu yang mereka lakukan.
Sama seperti di Marawi.
Di Marawi mereka melakukan itu.
Ciptakan situasi sehingga masing-masing warga ini.
Lalu kemudian mereka masuk dengan kekuatan bersenjata dan mengambil alih kota.
Nah, saya kira itu juga menjadi inspirasi dari kelompok kelompok pro ISIS di Indonesia.
Termasuk Jamaah Ansaruddaullah.
Yang saat ini adalah salah satu faksi terbesar pro ISIS di Indonesia.
Dan ketika kerusuhan di Makobrimob itu terjadi.
Tersirkulasi di media sosial.
Terutama di channel-channel Telegram mereka.
Perintah-perintah, ajakan-ajakan untuk lakukan segera penyerangan.
Lakukan amaliyah jihad di tempatmu masing-masing.
Tersirkulasi dan tercapture oleh teman-teman yang monitor di sosial media.
Dan terbukti kemudian beberapa sel dari mereka mencoba melakukan serangan.
Bripka Frense ditusuk.
Kemudian ada yang bawa gunting.
Cianjur itu tadi malam kalau tidak bisa di handle dengan baik.
Maka mereka akan melakukan serangan pada hari yang sama.
Dengan serangan di Surabaya.
Mereka akan merencanakan melakukan serangan dengan senjata api dan panah.
Yang ada hulu ledaknya.
Untung saja kemudian itu bisa diintercept oleh Densus 88 di Cianjur.
Nah, kalau kemudian kita bicara tentang penyerangan gereja Surabaya.
Tentu ini adalah sel Jawa Timur.
Sel JAD Jawa Timur.
Yang kemudian dengan kondisi yang dinamis di Makobrimob itu.
Untuk segera melakukan serangan.
Melakukan apa yang mereka sebut sebagai amaliyah jihad itu.
Kita lihat juga walaupun belum ada rilis resmi terkait dengan pernyataan.
Tapi juga beberapa ada saksi mata yang mengatakan bahwa salah satu pelaku ledakan.
Diduga adalah salah seorang perempuan atau wanita pada hari ini.
Yang berada di lokasi kejadian.
Kemudian juga membawa anak.
Kejadian teror atau pengeboman yang dilakukan oleh pengantin.
atau juga perempuan
Partai perempuan itu kan pernah.
Tapi tidak jarang lah ya.
Tidak terlalu sering gitu.
Kemudian hari ini kita sampai perempuan kemudian membawa anak.
Ya, dugaan bahwa ini dilakukan oleh satu keluarga itu kan juga sudah muncul ya.
Oleh Polri.
Ini mungkin juga satu kekerabatan yang sama-sama.
Jadi mereka ini melakukan cuci otak atau brainwash itu sampai ke level keluarga, Mbak Tiffany.
Mulai istrinya, anak-anaknya itu bisa terradikalisasi.
Bisa mempercayai narasi yang tunggal.
Ketika mereka misalnya ini, ayahnya seorang yang percaya dengan JAD.
Maka otomatis dia bisa meradikalisasi keluarganya itu.
Istrinya, kerabat-kerabatnya, dan anak-anaknya juga.
Dan jangan lupa mereka ini berasumsi bahwa melakukan serangan istihadah atau bom bunuh diri itu masuk surga.
Jadi asumsi mereka, mereka akan masuk surga dengan melakukan.
Serangan seperti itu dengan membunuh anak-anak yang tak berdosa, Evan dan kawan-kawan yang sedang misa.
Itu diserang, bagi mereka akan masuk surga.
Bagi kelompok teroris ini.
Nah, ini yang tantangan besar bagi kementerian kementerian yang terkait.
Kementerian Sosial, Kementerian Agama, BNPT.
Bahwa ternyata deradikalisasi yang sudah sejak dulu dijalankan.
Ini pembinaan ini masih belum efektif, belum maksimal ya.
Kalaupun bicara soal efektivitas.
Barangkali ada beberapa yang berhasil bertaubat kembali ke jalan yang benar.
Tapi ada juga termasuk yang di Surabaya ini.
Berarti tidak semuanya tersentuh dengan program deradikalisasi dari pemerintah itu.
Ini yang jadi evaluasi bersama saya kira. Dan.
Apakah ini juga akan ditangkap pola ketika bukan hari ini saja menghadirkan perempuan sebagai pelaku bom bunuh diri.
Tapi juga kemarin juga ada penangkapan dua terduga teroris.
Notabene juga adalah perempuan.
Apakah ini yang memang akan dihadirkan atau memang yang sengaja dihadirkan oleh kelompok ini atau seperti apa?
Tapi kita akan tahan dulu, kita akan jeda terlebih dahulu.
Breaking News CNN Indonesia akan kembali, tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali menyaksikan Breaking News CNN Indonesia di
Di studio masih bersama saya yaitu Mas Ridwan Habib.
Namun di ujung telepon juga sudah bergabung dengan saya pada sore hari ini, yaitu Romo Beni Susetyo.
Salah satu tokoh agama yang saat ini juga berada di Gereja Santa Maria Tabercela Surabaya.
Ya, Romo Benny, saya minta tanggapan Anda terlebih dahulu terkait dengan kejadian teror yang terjadi di tiga gereja di Surabaya.
Pada pagi hari ini?
Ya, pertama atas nama Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, kita menyesalkan
Kita menyesalkan peristiwa ini terjadi karena ini mengoyak rasa kebangsaan.
Tapi juga mengoyak nilai-nilai kemanusiaan dan penghinaan terhadap nilai ketuhanan Yang Maha Esa.
Peristiwa ini menyayat semua umat beragama.
Karena suatu tindakan yang biadab, yang tidak lagi sesuai dengan nilai-nilai Pancasila yang harusnya menjadi jiwa hidup bersama.
Maka Badan Pembinaan Ideologi Pancasila berharap persoalan terorisme ini harus segera dituntaskan.
Dan berharap semua lapisan bangsa bersatu padu dan tidak ada lagi taksir yang berbeda untuk menangani masalah terorisme ini.
Karena ini kejahatan kemanusiaan.
Romo Beni, terkait dengan kejadian teror pada pagi hari ini,
Apakah gereja-gereja atau bagaimana sikap dari gereja-gereja di Jawa Timur, di Surabaya juga khususnya?
Apakah akan menambah atau keamanan? gereja seluruh Gereja.
Ya, gereja-gereja Surabaya dan gereja seluruh Indonesia sejak awal memang percaya ya bahwa keamanan ini ditugaskan kepada aparat keamanan.
Dan umat yakin dengan.
Apa yang dilakukan aparat keamanan itu memberi rasa aman.
Jadi umat tidak buka berlebihan dalam merespon ini.
Tetapi umat percayalah bahwa semua kejadian ini memang menyatukan kita semua untuk mengatasi terorisme ini.
Sehingga memang kita ingin keamanan ini kita serahkan kepada aparat keamanan.
Terkait dengan kejadian pagi hari ini,
Menurut Romo Benny apa?
Apa yang menjadi sasarannya?
Sasarannya agama kah, untuk memecah belah agama kah?
Atau kita tahu juga kita masuk di tahun-tahun politik dan juga di Surabaya, di Jawa Timur juga akan memasuki pemilihan kepala daerah.
Ya, terorisme ini kan pinter juga dia memanipulasi kan.
Mereka mengambil momentum aja gitu loh.
Justru kita jangan terjebak dengan permainan mereka gitu loh.
Memang bisa juga ini menjadi warning bagi kita menjelang pilkada dan pilpres.
Kan politik panas bisa juga mereka dimanfaatkan gitu loh.
Tapi semua kemungkinan itu bisa.
Tetapi kan kita melihatnya, harus melihatnya dalam hal yang lebih besar lagi gitu loh.
Tapi persoalan terorisme ini tidak ada kaitan dengan kemiskinan.
tidak ada isu kesenjangan
tidak ada isu tanjangan agama
Dan isu kesenjangan.
Tidak ada ikutannya dengan agama.
Tapi ideologi yang mematikan gitu loh.
Karena mereka ini sebenarnya ideologinya budaya kematian.
Lah, budaya kematian itu memang mereka mati demi sesuatu nilai yang mereka yakini.
Sehingga kalau elit politik itu tetap membelanya dengan alasan kesenjangan ekonomi, alasan persoalan masalah ketidakadilan.
Itu persoalan-persoalan klasik gitu loh.
Ini persoalan akarnya apa?
Ini akarnya adalah ideologi.
Ideologi yang diyakini kebenaran dan ideologi itu disebarluaskan.
Sehingga mereka itu budayanya budaya maut gitu loh.
Romo Benny, tadi Anda mengatakan bahwa ancaman teror itu merupakan tanggung jawab dari aparat, dari pihak kepolisian.
Untuk menjaga bagaimana stabilitas keadaan untuk berlangsung normal.
Anda melihat atau mungkin Anda menganggap bahwa apa yang terjadi pada hari ini di Surabaya, di tiga gereja, ledakan di tiga gereja, pemerintah kecolongan?
Ini kita tidak bisa menyalahkan pemerintah.
Karena persoalan ini kait mengait ya.
Maka ini harus ada sinergi.
Antara TNI, polisi, BIN.
Termasuk tokoh-tokoh agama.
Tokoh agama tidak boleh lagi di ruang abu-abu.
Jadi tokoh agama juga harus bersatu untuk tidak bisa mengajarkan nilai-nilai intoleransi dan kekerasan gitu loh.
Termasuk tanggung jawab media.
Termasuk media televisi dan media massa.
Jangan menjadikan mereka menjadi hero, diberi ruang terbuka.
Untuk mewartakan cara-cara ekspresi agama yang mengajarkan kekerasan dan intoleransi.
Karena hasil riset setara selama 10 tahun itu jelas kok.
Bibit intoleransi itu yang menciptakan salah satunya adalah orang-orang yang akhirnya menjadi teroris.
Nah, sebenarnya ada persoalan mendasar kita adalah bagaimana kita mau mendesain kembali.
Pendidikan dasar yang inklusif.
Dan mengembalikan kembali Pancasila itu menjadi cara berpikir, bertindak, bernalar, berrelasi kita.
Kalau Pancasila menjadi nilai bersama kita, di luar Pancasila ya harus kita rame-rame ya kita lawan bersama.
Jangan ada taksir yang berbeda.
Kalau tafsir berbeda ya mereka mendapat ruang.
Baik, baik, terima kasih Romo Beni Susetyo sudah bergabung dengan Breaking News.
Cnn Indonesia pada sore hari ini.
Terima kasih, Romo.
Kita akan kembali ke Mas Ridwan Habib.
Mas Ridwan, sebelum jeda tadi pertanyaan saya.
Bahwa kejadian aksi teror di mana dilakukan oleh sekelompok atau terdiri dari anggota keluarga, seluruh keluarga.
Mungkin pernah terjadi sebelumnya.
Tapi kalau kita lihat hari ini bahwa juga bagaimana mengikut sertakan anak-anak.
Tidak hanya bapak, ibu, tapi 4 orang anak.
Ini membuktikan bahwa proses ideologisasi, radikalisasi itu sudah benar-benar merasuk ke dalam kelompok ini.
Sehingga sampai bisa melakukan brainwash sehingga anaknya sendiri diajak untuk sebuah operasi kejahatan kemanusiaan seperti ini.
Ini kan tindakan yang saya kira sudah hampir menyamai sekte sekte sesat itu.
Ya, kita ingat ya, ada.
Sekte sesat yang bahkan bisa bunuh diri bersama dan sebagainya.
Ini mirip, sudah mirip.
Karena sudah mengajak anaknya sendiri untuk melakukan serangan bom, serangan teroris.
Tentu ini dalam asumsi mereka, mereka akan membawa anaknya itu ke surga.
Ini kan versi mereka, versi kelompok yang sesat ini, versi kelompok yang salah ini.
Dan ini membuktikan bahwa ternyata Mbak Tiffany di masyarakat masih ada keluarga-keluarga.
Semoga tidak hanya kita yang alert ya.
Semoga semua warga kemudian jadi waspada bahwa masih ada keluarga-keluarga yang ternyata di dalam rumahnya itu terjadi proses radikalisasi.
Istrinya jadi pro teroris, anaknya pro teroris, semua keluarganya jadi pro teroris.
Jadi apa selama ini program pembinaan deradikalisasi yang juga sudah digencarkan apa tidak berjalan atau?
Saya kira ini sebuah wake up call kepada seluruh masyarakat, terutama kepada level yang paling kecil ya, RT RW ya.
Kita jangan lagi kemudian abai, kemudian cuek ketika kita melihat ada satu kelompok atau satu keluarga yang dalam kesehariannya kita anggap berbeda dengan masyarakat yang lain.
Tidak ada salahnya kemudian pengurus RW mendatangi untuk klarifikasi sebenarnya Anda seperti apa.
Apa buku-buku di dalam rumah Anda, apakah Anda juga akan membawa ideologi yang dalam tanda petik radikal itu untuk ke masyarakat atau tidak.
Kalau ini sudah dilakukan secara sistem.
Mereka kemudian dikontrol oleh RW, RW lapor ke Babinmas, Babin Kamtibmas, lalu ke Polsek, lalu ada mekanisme pelaporan intelijen.
Maka yang seperti ini bisa dicegah.
Kita ini kecolongan besar ini ya Surabaya ini ya, karena selama ini kan area-area Surabaya ini kan terkenal selalu tanggap ya.
2016. Jawa Timur juga cukup baik selama ini. 2016.
Itu ada satu kelompok teroris juga yang berhasil ditangkap di Jalan Lebak, Surabaya.
Karena ada warga lapor.
Ini mencurigakan, Pak.
Lalu dikejar dan ketangkep beneran teroris.
Lalu 2017, Desember 2017, ada penangkapan juga oleh Densus 88 di Jalan Ampel, Surabaya.
Sama, karena warga merasa ini aneh, ini ada gelagat mencurigakan, lalu kemudian dilacak oleh Densus, beneran dia teroris, ditangkap.
Nah, berarti yang kali ini benar-benar kecolongan begitu ya.
Kecolongan sehingga satu serang.
Bisa dilakukan secara simultan ke beberapa sasaran, ketiga sasaran itu.
Ya tentu ini sudah terjadi, kita berduka, tapi segera perlu dilakukan evaluasi.
Terutama bagaimana intelijen misalnya kepolisian menggalang sumber daya masyarakat.
Menggalang organisasi-organisasi pemuda di level paling bawah.
Saya tadi pagi teman-teman Ansor kontak, katanya langsung mereka siaga menjaga gereja di seluruh Jawa Timur.
Lalu rekan-rekan pemuda Muhammadiyah juga langsung bergerak.
karena mereka bergerak
Tadi seperti yang disampaikan Romo Beni, ini bukan kejahatan terhadap satu agama.
Ini kejahatan terhadap semua agama.
Ini kejahatan terhadap kemanusiaan.
Jadi ini bukan lagi agama ini apa agama ini, enggak.
Ini Indonesia yang lagi diserang oleh satu kelompok kecil ya.
Yang kemudian berideologisasi super radikal.
Yang mereka kemudian ultra radikal dan menganggap bahwa lian, orang lain, agama lain itu boleh diperangi.
Boleh diserang, boleh dibunuh.
Nah, ini saya kira harus stop.
Tadi kan Presiden sudah sampaikan tindak tegas sampai ke akar-akarnya.
Nah, akarnya ini kan harus berarti kan ada ideologisasi di situ.
Ada buku-buku di situ.
Ada akun-akun media sosial di situ.
Website-website yang masih pro terorisme.
Bahkan tadi kalau kata pernyataan dari Kapolri juga apa yang ditemukan di satu keluarga ini yang di Surabaya pelaku pengeboman.
Bahkan ada seperti manual book juga untuk apa ya?
Seperti yang ditemukan di Cianjur maksud saya yang kemarin gitu.
Jadi mereka punya manual book, bagaimana cara menghindari atau jauh dari intelijen.
Mereka akan menyiapkan manual-manual itu menggunakan media sosial.
Dan terdeliver dengan media sosial juga.
Jadi begitu ada konten dibuat lalu disebar lalu di-download masing-masing.
jadi tidak perlu sampaikan
Jadi tidak perlu saling bertemu.
Kalau dulu kan harus bertemu dulu.
Kalau waktu Bom Bali 1, Bom Bali 2 kan merekrut teroris itu bertemu dulu.
Screening dulu, dilatih dulu.
Kalau sekarang tidak.
Sekarang mereka bisa belajar menggunakan media sosial.
Nah, sekarang yang perlu dilacak adalah dari mana pelaku ini mendapatkan bahan bom.
Karena ini jadi pertanyaan ya teman-teman yang concern di bidang terorisme.
Cukup mengagetkan sebuah serangan pada pagi tadi itu.
Bisa semasif itu.
Semasif itu dan bahkan menggunakan mobil.
Merangkai bom di dalam mobil.
Ini sebuah keterampilan yang tidak banyak orang atau tidak banyak kelompok yang bisa.
Ini hanya satu kelompok yang dulu terkoneksi dengan jaringan lama yang bisa merakit.
Bom Bali, Bom Bali 1. Bom Bali.
bom bali satu bom kedutaan australia dua ribu empat
2004. Nah, ini apakah mereka kemudian dalam tanda petik turun gunung?
Ini Jawabannya boleh.
Kita tahan dulu.
Kita akan jeda terlebih dahulu, Mas Ridwan.
Kita akan kembali usai jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Breaking News.
Kita akan kembali berbincang dengan Mas Ridwan Habib.
Mas Ridwan, tadi statement terakhir Anda.
Anda melihat ada dugaan kemungkinan selain terorganisir apa yang terjadi di ledakan bom di tiga gereja.
Di Surabaya juga ada dugaan bahwa adanya kelompok lama yang mungkin saja kembali turun gunung.
Mengingat bom yang dihadirkan salah satunya melalui bom mobil yang tidak mudah.
Artinya kompleks tidak hanya secara material.
Namun juga proses penyusunan dan juga proses perencanaannya.
Ya, betul Mbak Tiffany.
Karena perakitan bom mobil itu tidak sederhana.
Karena mereka harus mengestimasi jarak antara bom dirakit dengan sasaran.
Kalau kemudian panas mobil,
Mobil itu kemudian tidak pas dengan bahan bom yang dibawa.
Maka bom ini akan meledak sebelum sampai pada sasaran yang dituju.
Berarti kan ini ketika kami baca sekilas tadi keterangan Kapolri ada kronologis menurunkan di satu titik.
Berarti kan dia hitung dulu jaraknya.
Dia hitung dulu jaraknya sehingga pada satu titik tombol picunya itu dia bisa ledakkan di gereja Pantekosta itu.
Artinya berarti ini advance.
estimasi waktunya pun terschedule dengan baik
Estimasi waktunya terschedule dengan baik.
Dan jangan lupa dia punya mobil dan mobilnya ini bukan mobil biasa.
Bukan mobil sederhana banget.
Lumayan juga kan bisa dilacak nih Avanza.
Dari mana dia bisa punya Avanza?
Ini mobilnya sendiri.
Mobil dalam tanda petik curian.
Kan kita harus tahu juga.
Siapa kemudian kalau misalnya itu mobil pribadi berarti dia berkecukupan dong bisa beli mobil kan begitu.
Jadi logikanya ini harus dibangun runtut.
Jangan kemudian kita ini kadangkala dalam pengungkapan terorisme.
Kadangkala langsung, wah ini JAD, wah ini ISIS.
Tapi selesai sampai di situ.
Harus ditelusur benar.
Bagaimana sebuah kelompok ini bisa meng-arrange sebuah serangan.
Bahan-bahannya, kemudian taktik yang mereka lakukan itu.
Taktik bahwa mereka menyerang di tiga titik ini menurut saya juga advance.
Bukan sembarang teroris.
Setidaknya dia punya pengalaman.
Kalaupun dia bukan kombatan.
Setidaknya dia belajar.
Atau seperti yang saya sampaikan di awal.
Ada sel lama yang turun gunung.
Ada sel anggota sel lama yang turun gunung.
indikatornya karena bom mobil itu saja atau
Salah satunya ya.
Salah satunya ya Mbak Tiffany.
Karena bom mobil ini baru beberapa kali digunakan.
Salah satu yang besar itu adalah di Bali.
Kemudian di Australia 2000.
Pernah juga mau dicoba di tahun 2009.
Oleh beberapa kelompok di Bandung.
tapi kemudian berhasil ditemukan
Tapi kemudian berhasil ditangkap kelompoknya.
Sebelum bomnya meledak.
Saat itu menyasar konvoy Pak Presiden SBY.
Tapi kemudian bisa berhasil ditangkap sebelum meledak.
Sebelum digunakan bomnya.
Jadi ini kelompok-kelompok yang tidak sederhana.
Berbeda dengan misalnya penyerangan dengan bom pipa.
Atau penyerangan dengan bom panci.
Atau bom ransel.
Itu yang ibaratnya kasarnya nekat-nekatan dibikin di dapur sendiri.
Itu ada yang bisa.
Tapi kalau bom mobil.
Dan tidak butuh harus serumit itu.
Iya, kalau bom mobil dengan bahan sebesar itu.
Bisa menimbulkan efek kebakaran seperti itu.
Kemudian bisa mengambil nyawa sampai jumlah itu.
Lalu korban luka-luka puluhan.
dari mana mendapatkan bahan bahannya
Dari mana dapat bahan-bahannya?
Dari mana dia bisa belajar merangkai?
Jadi ini pasti panjang.
Saya kira Polri jangan kemudian menutup bahwa.
Oh, ini satu keluarga kok semuanya mati.
Masyarakat nanti bertanya-tanya loh.
Dari mana keluarga ini bisa merakit?
Lalu dari mana bom itu disiapkan bahannya?
Siapa yang mengajari mereka untuk survei lokasi misalnya.
Kenapa mereka memilih gereja?
Ini kan pertanyaan-pertanyaan publik yang di era media sosial seperti ini.
Haus akan jawaban.
Kalau Polri tidak bisa memberikan jawaban.
Mereka akan merujuk pada akun akun anonim yang tidak jelas itu.
Di media sosial kan banyak banget.
Akun anonim yang tidak jelas yang tiba-tiba mengetweet teori-teori konspirasi gitu loh.
Kalau kemudian sumber resminya tidak bisa memberikan jawaban yang tegas.
Masyarakat bisa percaya pada akun yang jelas itu.
Pertanyaan dari di luar sana juga, mengapa gereja?
Apakah ini hanya untuk pengaburan sementara?
Kalau kita lihat karena kemarin sasaran terornya adalah polisi, Makobrimob.
Kemudian sekarang gereja.
Karena kita tahu teror di gereja bukan baru pertama.
Ada bom Natal waktu itu.
Tidak salah di tahun 2000.
Kemudian juga gereja Lidwina di Sleman.
Tapi kan itu mungkin tidak sebesar dengan pola pola target kepolisian.
Setelah tadi yang saya sampaikan.
Setelah Khilafah Abu Bakar al-Baghdadi kalah di Suriah.
Mereka mengeluarkan sebuah fatwa.
Yakni boleh menyerang di mana pun tempatnya berada.
Yang penting itu menimbulkan apa yang disebut dengan miftahus syiro.
Dengan menyerang gereja.
Selain bisa menimbulkan ketakutan.
Juga bisa menimbulkan perpecahan kan.
Untung saja mereka menyerang di Indonesia.
Di bangsa yang sudah teruji puluhan tahun.
Bahwa kita ini bangsa yang satu.
Nggak bisa dipecah-pecah.
Apalagi rekan-rekan di Surabaya.
Yang ini karakternya sangat solid.
terima kasih mas ridwana habib
direktur eksekutif indonesia institute
sudah bergabung dengan breaking news
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
kita akan jeda terlebih dahulu

terima kasih sudah bergabung dengan breaking news

terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news

terima kasih sudah bergabung dengan breaking news

terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
Cnn Indonesia.
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
terima kasih sudah bergabung dengan breaking news
News.